Ceng, ceng, jangan mampir-mampir atuh.
Langsung-langsung aja, jangan belok.
Mak, ada lakban nggak, Mak?
Dilakban aja tuh mulutnya si Dadang, Mak.
Hayu cepetan, Aceng.
Jangan mampir warung.
Oh ya, Febri.
kurit kalau dia nggak estable
dia kayak gini

su ketang oso
uw p capability biur sebagai gw jadi naw
maf pendakwa kita ga asal
Ironis kan, Mang?
Kita lanjutkan nanti saja, Pak Saum.
Sebentar lagi waktu zuhur.
Matahari sudah meninggi.
Sok atuh beres-beres.
Bu Guru Yola udah nikah?
Iya, Ceng, saya juga.
Bu Guru Yola udah nikah?
Saya udah tahu pasti itu Ceng.
Emak juga gak tahu atuh, Ceng.
Doi, saya duluan ya.
Mak, Aceng nyuci dulu di rumahnya ya, Mak.
Doi, tadi Aceng nanya apa aja?
Tadi nanya sama Akum.
Kum, mau kerja di mana?
Bukan itu pertanyaan yang soal cewek.
Oh, gini, Mak.
Kum, Esi kenapa nggak kerja?
Nanya dijawab malah marah marah.
Pak Ustadz kelihatannya sedih.
Kalau kamu tahu agama terlalu banyak, Ocat.
Cara saya dan cara kamu melihat kehidupan beda.
Ajan, Pak Ustadz.
Kalau saya ajan.
Buat apa selama ini saya mengajari kalian?
Apa saya udah bisa ajan?
Saya tahu apa maksud kamu.
Kamu yang tidak tahu apa maksud saya.
Ya, waktunya masih setengah jam lagi.
Iya, Pak Ustadz.

Mau ke mana?
Kok udah azan duhur aja?
Pak Kemet salah lihat jam kali ini.
Kamu aja yang nyucinya kesiangan.
Tuh si Debbie udah pulang.
Ya, Aceng jemput sekarang ya, Mak ya.
Selamanya nggak mau izinin kamu bawa motor.
Iya, Mak, ini Acing mau jemput, Mak.
Itu si Aceng, Mak, sengaja ngejemput si Edward dilama-lamain.
Biar si Edward pulang duluan.
Abis gitu, nggak taunya si Aceng jalan-jalan sama Entin naik motor.
Itu mulut lemes bener sih, Dang ya.
Jangan manas-manasin emak terus, Dang.
Acing jalan ya, Mak.
langsung jalan ya mak assalamualaikum
Ceng, ceng, jangan mampir-mampir atuh.
Langsung-langsung aja, jangan belok.
Mak, ada lakban nggak, Mak?
Dilakban aja tuh mulutnya si Dadang, Mak.
Hayu cepetan, Aceng.
Jangan mampir warung.
Hati-hati.